Kita ke informasi lainnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla enggan berkomentar terkait dukungan Partai Demokrat kepada dirinya.
Untuk maju sebagai calon presiden pada pemilihan presiden 2019.
JK disebut-sebut akan diusung bersama Agus Harimurti Yudhoyono, namun Kalla mengatakan dirinya tetap akan mendukung Jokowi.
Hal tersebut dinyatakan Kalla usai memberi pengarahan dalam Forum Widya Karya Nasional Pangan dan Gizi ke-11 di Jakarta.
Kalla menyatakan setiap orang memiliki peluang untuk maju dalam Pilpres 2019 termasuk Jokowi dan juga Anies Baswedan.
Di Indonesia kan tidak ada raja mesti.

Kalau Anies Baswedan seperti apa, Pak? Hah? Kalau Pak Anies apakah sebagai
berarti siapa yang mau punya peluang ya pak
Ada itu terserahlah.
Sinyalnya kan ke arah Anies nih Pak. Hah?
Ke arah Pak Anies maju. Ah, banyak lah. Kalau